Ya, kita seperti saya sampaikan sebelumnya, insya Allah kalau tidak ada hal-hal melintang, beliau akan bergabung ke
Tapi soal waktu ini kita sedang mendiskusikannya.
Nah, ketokohan beliau itu kalaupun misalnya nanti bergabung ke P3 diharapkan bisa bekerja sama dengan pengurus partai yang ada sekarang ini.
Karena ketokohan Pak Mardiono ini adalah orang yang sangat demokratis dalam membangun P3.
Dulu tiga partai politik kemudian berkembang menjadi banyak partai.
Ajas P3 tetap Islam.
Tapi Pak Sandiaga Uno itu seorang Islam yang taat.
Kemudian beliau ingin bergabung ke P3, itu sangat wajar.
Walaupun di Gerindra juga akan berjuang untuk kepentingan umat.
Umat artinya atau urusan rakyat ya.
Rakyat dalam hari ini termasuk umat Islam.